Cerita dalam bahasa Indonesia.
Si Kikir di semak-semak.
Pada suatu hari, hiduplah seorang petani miskin.
Dia berada di bawah kekuasaan majikannya yang licik, orang kota.
Orang kota itu akan membuatnya bekerja selama berhari-hari di ladang.
Dan tidak membayarnya sama sekali.
Hehehe, kau ingin uang gajimu di pertanian?
Ini adalah hal terlucu yang pernah aku dengar.
Tidak ada yang membayar petani untuk melakukan pekerjaan dasar seperti bertani.
Aku membayar tempat tinggal dan makananmu, bukankah itu cukup?
Apakah kau tahu berapa harga makananmu?
Maksudku, ayo, apakah kau benar-benar harus makan 3 kali sehari?
Tentu saja iya. Aku bekerja sangat keras di ladang.
Oh, baiklah, itu hanya bertani.
Apa sulitnya?
tidak ada masalah
Oke, sekarang ada hal lain yang harus aku lakukan.
Bicaralah padaku bulan depan dan hentikan lelucon yang sama.
Aku akan memikirkannya kemudian. Hahaha.
Petani itu selalu merasa kecewa setiap kali pulang dari rumah majikannya.
Dia berpikir untuk meninggalkan pekerjaan itu berkali-kali.
Tapi dia takut tidak akan menemukan pekerjaan lain.
Bulan berlalu dan belum ada uang yang dibayarkan kepada petani itu.
Kemudian suatu hari.
Sudah cukup. Aku tidak nyaman di sini. Aku tidak bisa bekerja lagi di sini.
Tuan, aku sudah bekerja di sini selama 3 tahun sekarang. Aku pantas dibayar.
Aku tidak akan pergi sampai Anda membayar setiap sen untuk kerja kerasku.
Hmm, kau benar. Ini dia. Satu, dua, tiga.
Hanya 3 sen?
Hanya? Apa yang kau maksud dengan hanya? Ini 3 sen.
Kapan terakhir kali kau keluar di dunia nyata? Apa yang kau ketahui? Ini adalah keuntungan.
Baik kalau begitu, jika aku mendapatkan banyak uang berarti aku tidak perlu bekerja untuk Anda lagi.
Aku sudah selesai bekerja untuk seseorang yang tidak menghargaiku.
Aku tahu bahwa suatu hari kejujuran dan kerja kerasku akan dihargai. Selamat tinggal.
Petani itu meninggalkan ladang. Dia tahu bahwa tiga koin perak itu tidak cukup.
Tapi dia senang memiliki uang untuk bertahan hidup.
Sedikit di depan, petani mendengar suara aneh.
Suara itu berasal dari belakang pohon. Dia mendekat dan berkata,
Apa kau tidak apa-apa?
Untuk apa kau di sini?
Aku tidak punya apa pun yang bisa kau curi.
Mencuri? Kenapa aku mencuri darimu?
Dan mengapa kau menangis? Apa kau terluka?
Seorang pria kejam mencuri pot emasku. Aku menemukannya di kaki pelangi dan.
Di bawah pelangi? Aku pikir itu hanya sebuah cerita.
Tidak, tidak. Aku memiliki emasku, tetapi hilang sekarang. Oh, tolong.
Tolong jangan menangis.
Ya, aku tidak bisa menandingi pot emasmu, tapi aku bisa memberimu ini.
Ini mungkin tidak banyak, tapi hanya ini yang aku miliki.
Oh, tapi bagaimana denganmu?
Jangan khawatir tentangku, aku akan baik baik saja.
Sepertinya kau membutuhkan uang ini lebih dari aku.
Aku tahu kau adalah orangnya. Aku tahu kau tidak akan mengecewakanku.
Hah? Kau siapa?
Aku malaikat kerdil. Kami dikirim ke bumi setiap tahun untuk menemukan satu orang yang berhak dengan sihir kami.
Aku terkesan dengan kebaikanmu, teman. Katakan padaku, apa yang kau inginkan?
Aku bisa memberimu tiga permintaan. Satu permintaan untuk setiap sennya.
Oh, ini aneh. Apakah kau mengatakan yang sebenarnya?
Beritahu keinginanmu dan kau akan tahu.
Petani itu berpikir sejenak. Akhirnya, dia tahu apa yang diinginkannya.
Aku tahu. Pertama, aku ingin memiliki busur yang akan menjatuhkan apa pun yang aku tembak.
Kedua, biola yang akan membuat semua orang menari saat aku memainkannya.
Dan ketiga, aku ingin semua orang bisa memenuhi permintaanku.
Keinginanmu sudah diberikan.
kau akan memiliki jalan yang baik
kau akan memiliki jalan yang baik
kau akan memiliki jalan yang baik
Petani itu sekarang lebih bahagia dari sebelumnya.
Dia berjalan dengan riang memikirkan apa yang bisa dia lakukan.
Saat itu, dia menemukan seorang laki-laki melemparkan batu ke pohon.
Halo Tuan, mengapa kau melempar batu ke pohon yang malang ini?
Aku tidak melempar batu ke pohon, bodoh.
Aku mencoba menurunkan bunga itu.
Itu bunga yang paling indah.
Hanya mekar sekali dalam 4 tahun.
Dan itu ada di sana, di cabang tertinggi pohon itu.
Adalah satu-satunya bunga itu di dunia.
Itu sangat berharga.
Banyak orang mencoba untuk menurunkan bunga itu, tapi tidak ada yang bisa melakukannya.
Oh, aku bisa mencobanya.
Aku lihat busur dan panah di sana.

Pikir kau satu-satunya pemanah yang mencoba peruntungan itu?
Tidak ada yang bisa membidik setinggi itu.
Petani mengambil anak panah dan mengarahkannya ke akar bunga yang mekar di cabang yang tertinggi.
Dan tanpa berpikir dua kali, dia memanah cabang itu.
Anak panah itu semakin tinggi dan tinggi, seolah-olah akan terjadi dengan sendirinya.
Dan dengan satu gerakan cepat, panah itu menyentuh akar bunga dan jatuh di tangan petani.
Ini tidak mungkin.
Bagaimana kau melakukannya?
Ya, sejujurnya ada kurcaci.
Aku tidak peduli. Berikan aku bunga itu.
Tapi aku yang mengambilnya. Mengapa aku harus memberikannya padamu?
Itu tidak adil. Aku yang melihatnya pertama kali dan memberitahumu tentang hal itu.
Hmm, kau benar. Baik, aku akan memberikan bunga ini. Tetapi sebagai balasannya kau harus memberiku imbalan.
Karena aku yang melakukannya.
Petani itu adalah orang yang jujur, tapi pria yang berdiri di depannya itu benar-benar kikir.
Semua orang di kota tahu bahwa si Kikir adalah orang yang licik.
Dia akan membuat orang lain melakukan semua pekerjaan dan tidak pernah membayarnya.
Tidak ada yang mempercayainya.
Tapi petani yang tidak bersalah itu tidak menyadari sifat licik si Kikir.
Kau benar, temanku. Aku akan membayarmu 500 koin emas untuk bunga yang indah itu. Apa kau setuju?
Oh, tentu saja.
Hei, tunggu, ke mana kau pergi? Kau berhutang 500 koin emas.
Apa yang akan kau lakukan dengan itu? Mainkan biolamu? Hahaha, selamat tinggal.
Hah, dia benar.
Apa yang bisa kulakukan selain memainkan biolaku?
Seperti yang telah dijanjikan oleh sang kurcaci, si kikir mulai menari mengikuti irama petani.
Dia melompat dan berputar dan bergoyang bersama angin. Petani terus memainkan biolanya.
Setelah beberapa saat, si kikir menyelinap dan jatuh ke semak-semak.
Namun dia tidak bisa berhenti menari, bahkan ketika semak berduri merobek pakaiannya.
Tolong hentikan, aku akan memberikanmu hadiahmu.
Di sana, di bajuku.
Ada dua kantong merah, ambillah.
Aku hanya mengambil apa yang kau miliki. Seharusnya kau tadi tidak lari. Selamat tinggal sekarang.
Si Kikir mencoba mengambil pakaiannya.
Tapi bagaimana dia bisa?
Dengan segera, berita itu menyebar ke seluruh penjuru kota.
Orang itu bukan hanya si kikir lagi, tapi dia adalah si kikir di semak-semak.
Oh, akan aku balas. Dia pikir dia itu siapa?
Keesokan harinya, si Kikir dengan marah pergi ke pengadilan.
Hmm, aku mengerti.
Jadi seorang pria dengan biola dan busur mencuri.
Keras? Bagaimana orang bisa mencuri keras?
Dia mencuri emasku, Tuan. Emas, 500 koin emas. Oh.
Oh, emas, aku tahu ada sesuatu yang tidak beres tentang keluhan ini.
Dan busur itu. Walaupun susah dicari, akhirnya pria dengan biola dan busur itu ditemukan dan dibawa di hadapan.
Kau telah dituduh mencuri 500 koin emas dari pria ini.
Apa kau punya pembelaan?
Iya, Yang Mulia, aku tidak mencuri dari siapa pun.
Pria ini memberikannya padaku sebagai hadiah untuk memberinya bunga dari cabang pohon tertinggi.
Dia berbohong. Aku tidak pernah memberinya dia hadiah.
Baiklah anak muda, sulit dipercaya.
Maksudku, 500 koin emas hanya untuk memberinya bunga?
Tapi aku berbicara jujur.
Tidak, dia mencurinya dariku dan kemudian mendorongku ke semak-semak itu.
Aku tidak berbohong.
Baiklah, sudah cukup.
Pria dengan biola, kasusnya melawanmu.
Si kikir di.
Maksudku, pria baik-baik ini memiliki kasus yang kuat.
Dengan demikian aku menghukum pria dengan biola 5 tahun penjara.
Kau juga harus mengembalikan 500 koin emas ke si kikir di.
Maksudku pria ini di sini.
Aku mengerti, Yang Mulia.
Bisakah kau memberikanku satu hal saja?
Izinkan aku memainkan biolaku untuk terakhir kalinya.
Tidak, Yang Mulia, kau jangan mengizinkan itu. Tolong, jangan.
Oh, tapi itu hanya keinginan yang biasa.
Dan bagaimana dia bisa meminta untuk memainkan biola di dalam pengadilan? Dan.
Dan ini tidak bisa menjadi permintaan terakhirnya.
Dia hanya masuk.
Penjara selama 5 tahun, tidak selamanya.
Apa yang kau katakan masuk akal, tapi.
Tapi untuk beberapa alasan aku tidak bisa menolaknya.
Aku harus bisa memberikan apa yang dia minta.
Petani itu tersenyum karena dia tahu mengapa hakim tidak bisa berkata tidak.
Aku ingin semua orang memberikan apa yang kuminta.
Oh ya ampun, di mana para penjaga?
Tapi sudah terlambat.
Begitu petani mulai memainkan biolanya, semua orang yang ada di pengadilan mulai menari.
Tidak ada yang bisa menolaknya.
Baik si kikir maupun para penjaga, bahkan sang hakim pun ikut menari.
Oh, apa yang terjadi?
Kita semua menari, Yang Mulia.
Petani itu berhenti tepat di depan si kikir dan berhenti memainkan biolanya.
Beritahu semua orang kebenarannya atau aku akan membuatmu menari selama sisa hidupmu.
Penjaga, tangkap dia sebelum dia memainkan biola lagi.
Tapi petani lebih cepat dari penjaga.
Hentikan, kumohon, hentikan. Aku akui, aku akui, kau tidak mencuri.
Aku memberimu 500 koin emas sebagai hadiah untuk menurunkan bunga dari cabang pohon tertinggi.
Apakah itu benar?
Ya, itu benar.
Baiklah kalau begitu, sudah selesai. Manusia dengan biola itu tidak bersalah.
Si Kikir telah menyanyiakan waktu pengadilan dengan berbohong.
Dia harus membayar denda 500 koin emas kepada pria dengan biola.
Dan busur ini. Juga, dia harus memberikan semua kekayaannya kepada orang-orang di kota.
Ini akan mengajarimu nilai kejujuran atas kekayaanmu.
Petani itu dibebaskan. Dia menerima kekayaan yang pantas diterimanya.
Tapi dia adalah seorang pekerja keras dan seorang yang gigih.
Dia membeli sebidang tanah dan melanjutkan.

Tidak ada yang terkejut ketika mengetahui bahwa si kikir berhutang banyak kepada orang lain.
Setelah memberikan semua kekayaannya, si kikir di semak-semak tidak punya uang lagi.
Dia harus bekerja dan mencari nafkah untuk sisa hidupnya.